Kita ke informasi berikutnya. Pagi tadi Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia atau Menkumham
Periode 1 Kabinet Jokowi JK, Yasona Lawli, sebelum berangkat ke Istana Negara pada Rabu pagi.
Memberikan sinyal bahwa ia akan menempati posisi sebelumnya.
Berikut wawancara dengan produser lapangan CNN Indonesia Intan Novanaya selengkapnya.
Nanti kembali menjadi Menkum atau apa nih Pak? Ada bocoran sedikit nggak Pak sebelumnya?
Sedikit Pak, kan kemarin membahas mengenai.
Kemarin saya memanggil jajaran eselon 1.
Ham. Mikumham. Itu kode ya Pak ya?
Ya itu mungkin begitu.
Karena seperti yang dipidatokan oleh Bapak Presiden, kita mulai masuk ke era di mana peningkatan sumber daya manusia.
Dan meneruskan infrastruktur dan investasi.
Jadi seluruh hal-hal yang bersangkutan dengan investasi, regulasi investasi harus terus kita siapkan.
Saya ditugasi dua.
Segera untuk mengkoordinasikan dua undang-undang Omnibus Law.
Ya, mengenai sumber daya manusia dan ekonomi, investasi, supaya segera kita lakukan.